Oke, langsung saja kita ajak Anda, kami akan ajak Anda untuk melihat bagaimana aktivitas di tempat pemungutan suara calon gubernur nomor urut 1, yaitu Agus Harimurti Yudhoyono.
Ini sudah bersama istrinya, didampingi istrinya Anissa Pohan.
Dan akan melakukan pemungutan suara di kawasan Rawa Barat, Jakarta Selatan.
Karena memang seperti diinformasikan oleh koresponden kita yang tadi melaporkan dari sana bahwa pada pukul 9 ini rencananya memang kedua Agus dan juga beserta sang istri akan melakukan pemungutan suara di TPS di Rawa Barat ini begitu.
Dan kalau kita berbicara pemungutan suara, mungkin ini pemungutan suara pertama buat Agus gitu karena sebelumnya dia adalah seorang militer.
Aktif di militer.
Aktif di militer sehingga baru pertama kali ini mungkin dia bisa menyalurkan aspirasinya gitu untuk melakukan pemungutan suara.
dan pastinya juga
Dan pastinya juga sangat optimis ya akan menang di TPS-nya sendiri pasti ya.
Oke, kita nanti akan lihat bagaimana jalannya pemungutan suara di TPS calon gubernur Agus Harimurti.
Kemudian ini ada calon wakil gubernurnya, pasangan calon nomor urut 1 yaitu Silviana Murni yang sepertinya juga baru saja tiba di lokasi pemungutan suara.
Didampingi juga bersama keluarganya.
Dan memang seperti terlihat seperti janjian begitu ya, ketika harus bareng-bareng datang ke tempat pemungutan. Seperti tadi.
Juga Anies.
Tadi Anies dan Sandiaga gitu juga datang secara bersama-sama. Mungkin sudah dibentuk untuk menunjukkan bahwa kedua atau masing-masing pasangan ini bahwa kompak bisa bekerja sama dengan baik.
Ini mungkin ditunjukkan dengan cara secara bersamaan datang ke tempat TPS meskipun lokasinya bisa dikatakan agak jauh-jauhan.
Oke, kita akan lihat ini Silviana Murni sepertinya akan memberikan pernyataan.
Hari ini terlihat lengkap keluarga.
Dengan pakaian Betawi. Betawi.
Ya itu memang sebenarnya secara nggak sengaja aja tadi pagi kan gitu.
Apa yang kita punya?
Ada batik Betawi.
Seragam nggak ada gitu.
Kan emang biasanya kan saya suka bikin seragam yuk bareng-bareng gitu.
Lebaran atau apa.
Eh, ada baju Betawi bareng, ya udah.
Ini seragam khusus buat nyoblos atau
Udah lama ini.
Kan ini baju yang samaan juga dengan Mas Agus.
empat bulan lalu lah
4 bulan lalu lah. Ibu seberapa yakin Bu hari ini untuk memenangkan?
Nggak pakai seberapa yakin.
Bu, kabarnya Bu hari ini Mas Agus juga jalan ke TPS-nya.
Sama nih dengan Ibu janjian, Bu.
Mau perginya bareng, Bu.
Banyak sekali hal-hal yang saya suka naluri sama Mas Agus.
Tiba-tiba apa gitu.
Terus kalau pakai baju ya.
Misalnya pas aku lagi pakai jaket dia pakai.
Mas aku pakai jaket aku pakai.
Jadi banyak sekali.
kemistri nya dapet banget
Ya, dapat banget.
Termasuk ketika angka 1 itu.
Kita berdua sama nggak mau ngomong.
Pas udah dapet nih.
Bu, aku kan feeling aku.
Jadi emang tiba-tiba tuh emang udah chemistry-nya udah.
Tadi kegiatan sebelum datang ke TPS ngapain aja, Bu?
Saya yang pertama pasti kita sholat bersama.
Terus kemudian kita berdoa.
Aku kan di rumah punya meja demokrasi.
Jadi ada meja makan.
Namakan meja demokrasi.
Jadi kita suka ngobrol.
Suka ya saling mengevaluasi lah gitu.
Bisa ngobrol-ngobrol.
Sarapannya banyak banget tadi.
Karena kan di sana juga banyak ya orang yang tinggal di rumah saya.
Kita kan ngaji 24 jam di rumah gitu kan.
Terus kemudian ya banyaklah teman-teman yang ikut berdoa atau apa gitu.
Terus agendanya Bu habis ini mau ke mana, Bu?
Habis ini rencananya saya mau keliling aja.
Kebetulan anak saya itu yang adanya di TPS sana.
Jadi mungkin dari sini saya apa ngeliat.
Jadi dari sini ke sana lihat anak saya.
Soalnya anak saya kan rumahnya depan-depanan nih.
Jadi dia kemudian bagiannya di sana.
Ada informasi ada tim di tim pemenangan Wisma Proklamasi.
Ya, rencananya begitu.
Nanti saya biasanya koordinasi sama Mas Agus.
Mas Agus di mana?
Apakah perlu bareng ataukah kita misah.
Kita antar dua nih.
Kalau nggak di WP atau di Kuningan.
Atau di mana begitu.
Mpok Silvi dan Mas Agus bisa di Kuningan, bisa di WP.
Ya, bisa di Kuningan, bisa di WP.
Terus yang pasti saya juga dari sini mungkin saya kalau misalnya nanti sudah selesai.
Saya mungkin pengen lihat dulu gitu.
Tapi lihat situasi kondisi deh di lapangan nanti.
Tapi yang pasti saya akan ngawal juga hasil penghitungan suara di sini.
yang di tps satu ratus tiga siapa bu nanti bu
Siapa, Bu, nanti, Bu? Yang akan mengawal dari tim Ibu?
Timnya sudah ada lengkap.
Tapi Bu nggak di sini, Bu, ya?
Bisa jadi aku di sini.
Nanti kita lihat situasi aja sambil saya teleponan bagaimana baiknya.
Harapan khusus?
Harapannya pasti saya sudah berdoa terus.
Berdoa, ikhtiar, udah gerilya lapangan, sudah ada perjalanan spiritual.
Ya, itu tadi kita lihat bagaimana komentar dari calon wakil gubernur.
Silviana Murni terkait dengan proses pemungutan suara yang ia lakukan pada hari ini.
Tadi juga sudah sempat ditanyakan oleh rekan-rekan media apakah saja agenda yang akan dilakukan oleh pasangan AHY Silvi pada hari ini.
Kemungkinan nanti juga akan pasangan ini akan menuju ke Mega Kuningan dan juga akan melihat pada sore hari bagaimana jalannya quick count atau hasil hitung cepat di posko pemenangan di Wisma Proklamasi.
Kalau kita lihat tadi di semalam sebelumnya, ini Agus Harimurti Yudhoyono juga.
Sudah sibuk begitu beribadah, berzikir di kediaman Susilo Bambang Yudhoyono.
Ya, karena sebelumnya kita tahu juga Agus Harimurti ini usai melakukan debat kemarin, terakhir juga berangkat umroh, ibadah umroh gitu.
Berharap bahwa agar pelaksanaan pilkada ini juga berjalan lancar.
Dan tadi Silviana Murni belum sempat melakukan pemungutan suara tapi sudah dicegat wartawan gitu.
Dan kalau kita lihat sekarang ini Agus Harimurti beserta sang istri baru saja selesai melakukan pemungutan suara sambil menunjukkan kelingkingnya bahwa.
Dan juga telunjuknya bahwa sudah melakukan pemungutan suara.
Kita nanti juga masih akan menunggu apakah Agus Harimurti beserta dengan sang istri akan memberikan konferensi persnya.
Usai melakukan pemungutan suara di TPS di kawasan Rawa Barat, Jakarta Selatan ini.
Memang menarik sekali untuk kita lihat, kita untuk simak begitu ya bagaimana perjalanan pertarungan.
Para pasangan calon, tidak hanya para pasangan calon yang ikut di Pilkada DKI Jakarta.
Namun juga di pilkada lainnya.
Artinya di Pilkada serentak di 101 wilayah Indonesia.
Bagaimana pertarungan atau kontestasi politiknya selama 3 bulan, kurang lebih terhitung 28 Oktober sampai dengan 11 Februari kemarin.
Karena banyak sekali atau tingginya tingkat eskalasi politik yang terjadi.
Tapi tidak hanya tinggi tingkat eskalasi politiknya, namun juga tinggi tingkat konflik atau kerawanan yang potensial diciptakan.
Pilkada serentak di tahun 2017 ini.
Kalau kita lihat setidaknya ada 5 daerah begitu Alfian di seluruh wilayah Indonesia.
Artinya yang ikut.
Yang ikut dalam 101 pilkada serentak ini.
Masuk dari 101 daerah ini yang memiliki tingkat kerawanan konflik tertinggi.
Tercatat untuk Pilkada 2017 ada 5 provinsi.
Ada Papua, kemudian ada Papua Barat, Aceh, DKI Jakarta, dan juga Maluku.

Kalau kita lihat juga saat ini Agus Harimurti Yudhoyono juga sedang bersiap-siap untuk melakukan konferensi pers.
Usai melakukan pemungutan suara.
Dan kita masih terus menantikan.
Dan sambil kita juga mengingatkan pada para netizen yang mungkin saat ini juga masih memantau proses pemungutan suara.
Mungkin bisa melakukan Twitter atau Facebook atau apa dengan hashtag untuk 5 tahunnya gitu.
Untuk melakukan mengutarakan pendapat-pendapatnya melalui media sosial yang ada.
Jangan lupa dengan hashtag untuk 5 tahun.
Langsung saja kita lihat bagaimana komentar dari Agus Harimurti Yudhoyono terkait dengan pemungutan suara hari ini.
boleh cabut aja ini ke
Ada.
Udah pakai depan, ada.
Dilakukan beberapa apa karena dikerubuti oleh wartawan yang lumayan banyak.
Jadi Agus memang harus melakukan persiapan begitu.
Dan kita dengarkan bersama konferensi persnya.
Ini biru, biru, biru. Duduk di bangku SMA. Kemudian 20 tahun kemudian, tahun 2017, alhamdulillah.
Saya bisa menggunakan hak pilih saya kembali sebagai

Menjadi sangat spesial dan bersejarah buat saya pribadi.
Karena bukan hanya menggunakan hak pilih, tetapi juga saya dalam perjuangan ini untuk menjadi pemimpin di Jakarta.
Dan mudah-mudahan hari ini hari pemungutan suara dapat berjalan dengan aman, lancar, damai, jauh dari segala Mundur dikit kamera boleh, Om? Om, geser dikit, Om, ya. kecurangan-kecurangan atau pelanggaran-pelanggaran yang bisa merugikan kita semuanya. Handphone, handphone, handphone.
Dan tentunya saya berharap bahwa warga Jakarta memiliki antusiasme yang tinggi untuk datang ke TPS, untuk bisa menggunakan hak pilihnya dengan baik.
Karena masa depan Jakarta.
Tanggung jawab moral kita bersama.
Tentunya jika ingin melakukan perubahan untuk kota yang kita cintai ini, semua harus menjadi bagian dari perjuangan itu.
Dan tentunya perjuangan itu dimulai dari datang ke TPS dan menggunakan hak suara.
Mas Agus, di TPS 6 ini ada 481 di DPT ya, Mas Agus. Apakah optimis bisa mendapatkan 100% suara?
Insya Allah ya saya berharap bahwa warga di TPS 6 ini bisa juga benar-benar bisa menggunakan hak pilihnya dengan baik.
Dan tentunya saya berharap bisa memilih saya.
Mas siap menang siap kalah nggak, Mas? Siap menang siap kalah nggak, Mas?
Kenapa? Siap menang, siap kalah nggak? Menang siap kalah nggak, Mas?
Ya pasti, itu kan itu sebuah realitas dalam hidup ya, tidak perlu dipersoalkan. Yang penting.
Saya menghilangkan andai-andai bagaimana kalau terjadi A, terjadi B. Saya hanya ingin fokus terhadap perjuangan yang telah saya mulai dan diakhiri dengan pemungutan suara.
Mudah-mudahan hasilnya terbaik untuk saya pribadi, untuk keluarga besar, dan juga untuk seluruh warga Jakarta.
Yang menginginkan perubahan dan yang menitipkan harapan-harapan besar, mimpi-mimpi besar mereka kepada.